Nah, ada yang pernah ke sini nggak nih? Tempat nongkrong yang lagi ngehits di Jakarta Pusat.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda ke tempat yang bangunan bersejarah yang diubah menjadi kekinian, namanya Pos Bloc.
Nah, penasaran ada apa di sini? Let's go!
Pos Bloc Jakarta yang terletak di Jalan Pos Pasar Baru Jakarta Pusat merupakan ruang kreatif publik dan wadah bagi pelaku usaha mikro, kecil, dan menengah.
Seperti usaha kuliner serta produk kreatif.
Ada tiga area di Pos Bloc. Pertama, Great Hall. Di kiri kanannya merupakan tempat UMKM seperti produk tas, pakaian, dan sandal, serta tempat pengunjung bersantai.
Khusus untuk UMKM produk makanan dan minuman.
Dulunya Pos Blok ini merupakan gedung Filanteli atau bangunan bekas PT Pos Indonesia yang dibangun oleh arsitek Eropa sekitar tahun 1912 hingga 1926.
Jadi nggak heran nih kalau masuk bangunannya itu kental dengan arsitek Eropa.
Co-founder Jacob mengatakan selain mengenalkan kembali bangunan bersejarah, Pos Bloc dapat digunakan sebagai tempat kreatif kaum milenial.
Dan wadah bagi pekerja seni dan pelaku UMKM lokal.
Untuk mendukung para pelaku UMKM, pengelola Pos Bloc tidak menerapkan mekanisme bayar sewa, melainkan bagi hasil.
Posblok itu sebuah creative hub ya, tempat komunitas kreatif berkumpul.
Kasarnya begitulah, Creative Hub yang juga bernuansa lifestyle.
Jadi ingin menjadi showcase bagi komunitas industri kreatif ya.
Supaya mereka tuh merasa punya tempat yang layak lah.
Saat ini 20 pelaku UMKM telah bergabung.
Mereka mengaku Pos Bloc membantu mengembangkan bisnis.
Aku sih berharapnya supaya UMKM Indonesia makin maju, makin banyak ruang-ruang seperti Pos Bloc ini.
Jadi bisa lebih berkembang.
Para pengunjung pun senang karena selain bisa kongko di gedung bersejarah, juga dapat menemukan banyak produk lokal.
Sebelumnya, konsep mengubah bangunan bersejarah menjadi tempat nongkrong kekinian juga telah dilakukan di M Bloc di daerah Melawai, Blok M.
Bagi yang ingin datang, pastikan Anda telah divaksin dan terdaftar dalam Peduli Lindungi.
Nova Naya Antaka, Fikri Adin, Jakarta.